kami telah menemukan
kita yang mencintai
О.
kita yang mencintai
Banyak.
2 minggu saja.
Aku.
Safinatuna.
aku pindah di natuna
Sebagai seorang jurnalis,
Ini juga menjadi pengalaman pertama saya.
Berdinas terkait wabah virus.
Dan tidak hanya kecemasan yang terjadi di masyarakat,
Namun juga bagi awak media yang melakukan liputannya.

Hal yang pertama kali saya temui.
Ketika menginjakan kaki di Natuna.
Adalah aksi demonstrasi masyarakat.
Ini menggambarkan bagaimana.
Kecemasan masyarakat Natuna.
Terkait penempatan pusat observasi.
Hampir tiap jengkal warga yang saya temui.
Mengenakan masker dalam aktivitasnya.
Dan hampir tiap warga yang saya temui.
Menyampaikan keluh kesahnya.
Banyak orang tua itu.
Sampai anak-anak itu stres itu, Pak.
Beda dengan hari-hari.
Dengan ketakutan virus itu, Pak.
Bapak-bapak juga pun takut juga kan.
Karena virus ini kan virus mematikan.
Jadi kami sebagai masyarakat.
Sedikit banyak hal tersebut mempengaruhi kami.
Yang meliput di lapangan.
Untuk mengantisipasi resiko dan bahaya.
Namun kali ini kondisinya berbeda.
Saya sebagai jurnalis.
Kerap kali terjun di wilayah bencana.
Dan perbedaannya saya dapat melihat.
Ataupun mengukur resikonya.
Jika melakukan liputan bencana misalnya.
Resikonya adalah saya dapat.
Jatuh dari air.
Ketika melakukan liputan banjir.
Tapi ketika melakukan liputan wabah virus,
Saya tidak dapat melihat.
Misalnya apakah saya sudah berdiri di jarak yang
Cukup aman atau saya terlalu dekat dengan.
Dan mungkin jika dapat Anda saksikan,
Tempat pusat observasi ini ada.
Di belakang saya, Eva, ini letaknya.
Dari tempat saya berdiri.
Jika begini, persiapan alat kesehatan.
Menjadi prioritas setelah alat liputan.
Mulai dari sabun pencuci tangan,
Masker, hingga obat-obatan.
Menjadi keharusan agar.
Dapat membuat liputan menenangkan di tengah kecemasan.
Dan yang terpenting lagi,
Mengikuti segala prosedur.
Yang diberikan petugas di lapangan.
Seperti jarak aman dan kapan harus.
Menggunakan masker agar tak malah.
Pemantauan kesehatan tak hanya dilakukan di Natuna.
Namun juga setibanya saya kembali ke Jakarta.
Setelah 10 hari meliput di sana.
Hal yang pertama saya lakukan.
Adalah screening awal kesehatan.
Di posko 24 jam tanggap corona.
Dilanjutkan melakukan medical check up.
Hal ini menjadi kewajiban.
Setelah bertugas di wilayah.
Yang memiliki potensi terhadap kesehatan.
Pemeriksaan dilakukan secara
Langsung seperti pengukuran suhu badan.
Maupun menggali riwayat.
Yang saya lakukan selama meliput di ring 2.
Pusat observasi di Natuna.
Terima kasih, Bu, ya.
Setelah melakukan screening awal.
Dari pemeriksaan awal.
Seperti suhu badan.
Dan juga batuk-batuk.
Ini tidak ada yang mengarah.
Namun meski begitu, saya akan terus
Dilakukan pemantauan selama 14 hari ke depan.
Oleh Dinas Kesehatan.
Dan juga sesekali juga akan datang ke rumah saya.
Untuk memastikan bahwa kondisi saya sehat.
Selama 14 hari ke depan tersebut.
Persiapan hingga pemantauan kesehatan.
Menjadi prosedur wajib.
Para jurnalis di lapangan.
Dan ketika pulang.
Hal ini sebagai jaminan kesehatan para jurnalis.
Yang mewartakan dari titik api peristiwa.
Tim Liputan CNN Indonesia, Natuna.